Presiden Joko Widodo kembali berkeliling Bandung mengendarai sepeda motor Kawasaki jenis W175 bermodel tracker bersama komunitas Majestic.
Jokowi mengendarai sepeda motornya dari Jalan Aceh menuju Jalan Braga sejauh sekitar 5 km.
Presiden Joko Widodo kembali beraksi dengan mengendarai sepeda motor Kawasaki bersama komunitas Majestic yang terdiri atas perkumpulan pengusaha muda, komunitas motor, dan para milenial Bandung.
Sepanjang jalan, warga Bandung mengabadikan momen tersebut.
Sekitar 20 menit berkeliling, tibalah Jokowi di Jalan Braga dan disambut ratusan warga.
Ia kemudian menyusuri Jalan Braga dan melihat motor-motor tua yang berada di area Festival Jabar Kondusif.
Jokowi mengenakan jaket barunya bertuliskan bubur ayam racer yang dibelikan oleh sang putra sulung Gibran Rakabuming.